Ya, Persib akan melakoni pertandingan lanjutan Liga 1 melawan Persija Jakarta pada pertandingan kontra Persija di Stadion PT IKA hari ini.
Mengingat konflik antara kedua supporter nih yang aduh kejadian mulu begitu ya.
Saat laga klasik Persija versus Persib ini digelar, kepolisian tentunya telah melakukan persiapan pengamanan.
Dan untuk mengetahui bagaimana persiapan pengamanan ini, sudah ada rekan kami,
Koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama. Selamat pagi, Mahardika.
Dika, bagaimana persiapan pengamanan yang sudah dilakukan pihak kepolisian?
Apakah tetap menurunkan sejumlah personel dengan persiapan yang lengkap seperti itu?
Selamat pagi Rian dan Hanum.
Pagi ini memang belum tampak adanya persiapan dari pihak kepolisian.
Pengamanan pun juga belum tampak di Stadion PT IKA atau Perguruan Tinggi Ilmu Kepolisian.
Yang nanti malam pada pukul 18.30 akan menjadi tempat dari laga.
Big match antara Persija Jakarta menjamu Persib Bandung untuk pertama kalinya.
Karena setidaknya sejak beberapa tahun terakhir Persija Jakarta ini tidak pernah bisa menjamu Persib Bandung di ibu kota.
Dan selalu harus menjalani laga usiran di luar Jakarta.
Memang pertandingan antara Persib atau Persija kontra Persib Bandung ini tidak bisa dikatakan sangat klasik.
Seperti halnya pertandingan antara Persija Jakarta melawan Persebaya Surabaya.
Ataupun juga pertandingan antara Persib Bandung kontra PSM.
Tetapi memang sejak awal tahun 2000-an rivalitas antara kedua tim ini lebih menonjol.
Di aspek non teknis, yaitu di aspek perseteruan antara kedua kubu supporternya.
Maka dari itu isu keamanan selalu menjadi hal yang paling menarik.
Setiap kali laga antara Persija Jakarta melawan Persib Bandung ini digelar.
Baik di Jakarta ataupun juga di kota Bandung.
Dan untuk malam hari nanti akan ada 2.500 personil polisi yang akan mengamankan jalannya laga.
Dan polisi juga menyiagakan.
Kendaraan taktis ataupun juga kendaraan barakuda untuk mengangkut para pemain Persib Bandung.
Jika hal tersebut memang dibutuhkan.
Meskipun juga memang Rian dan juga Hanum.
Pertandingan malam hari nanti sebenarnya tidak akan disaksikan puluhan ribu Jakmania seperti biasanya.
Karena hanya akan ada 300 tamu undangan saja dari Jakmania yang bisa menyaksikan laga malam hari nanti.
Stefano Cugura sudah siap dengan skuad terbaiknya.
Meskipun di laga sebelumnya di tempat yang sama melawan Persebaya.
Meraih hasil yang tidak cukup baik.
Yaitu hasil imbang melawan Persebaya dengan skor 1.
Tetapi ujung tombak mereka Marko Simic sudah sah secara regulasi untuk kembali dimainkan.
Meskipun pada sebelumnya dikenai sanksi 4 pertandingan.
Tetapi karena ini laga tunda yang sejatinya dimulai pada tanggal 28 Mei lalu.
Maka Marko Simic sudah bisa dimainkan kembali.
Sementara itu tim tamunya Persib Bandung yang dilatih oleh Mario Gomez.
Membawa 19 pemain termasuk.
Febri Haryadi yang sudah kembali dari tim nasional.
Dan juga ujung tombak mereka yang saat ini menjadi top skor Liga 1.
Persija Jakarta saat ini berada di posisi ke.
Dengan raihan 17 poin.
Sementara itu tamunya satu tingkat lebih baik.
Itu ada di posisi ke-8 dengan raihan 18 poin.
Secara statistik sejak tahun 95 sampai saat ini.
Kedua tim sudah bertemu sebanyak 35 kali.
Dan memang Persija Jakarta masih unggul dengan
sebelas kali kemenangan
Sementara itu tamunya Persib Bandung baru meraih 6 kali kemenangan.
Dan sisanya selalu berakhir dengan skor imbang.
Baik, Mahardika Utama.
Terima kasih atas laporan Anda.
Semoga nanti pertandingannya berjalan seru dan aman.
Terima kasih, Dika.